Hujan deras yang mengguyur wilayah Kabupaten Kaur Provinsi Bengkulu menyebabkan jembatan gantung di Desa Manau 9.
Kecamatan Padang Guci Hulu, Kabupaten Kaur putus.
Orang yang berada di jembatan hanyut dan 9 di antaranya ditemukan meninggal dunia.
Tim SAR gabungan dibantu warga hingga Senin siang masih melakukan upaya pencarian di muara sungai dengan menggunakan perahu karet.
Tim juga menyisir lokasi dari jembatan putus menuju muara sungai.
Posko darurat juga sudah didirikan di lokasi dari informasi BPBD Provinsi Bengkulu saat kejadian para korban sedang berekreasi.
Terkait penyebab jembatan putus, apakah karena terjangan banjir atau penyebab lain masih didalami oleh pihak BPBD.